Salah satu badan usaha milik negara bergerak di sektor konstruksi, Adhi Karya.
Saat ini sedang gencar membangun.
Pembangunan light rail transit untuk Asian Games maupun yang ditargetkan selesai 2019 menuai polemik.
Tudingan, serta dana yang dinilai fantastis.
Direktur Utama Adikarya, Budi Harto, menjawabnya.
Ya, Pak Budiharto, kita tahu warga Jakarta tidak sabar menanti pembangunan proyek LRT ini selesai.
Bagaimana sih Pak sejauh ini perkembangan proyek tersebut, Pak?
Jadi progres LRT Jabodebek yang dikerjakan Adhi Karya saat ini sudah mencapai sekitar 41%.
Itu mulai dari Cibubur, Cawang, kemudian sampai Dukuh Atas, dan disambung dari Bekasi Timur sampai Cawang.
Kebut terus dan insya Allah akan bisa dioperasikan pada bulan September tahun depan.
Cibubur Cawang saat ini sudah mencapai 65%.
Kemudian Bekasi Timur Cawang sudah 40%.
Kemudian dari Cawang ke Dukuh Atas baru 15%.
Apa sih Pak kendala yang selama ditemui oleh manajemen dalam pembangunan LRT ini Pak?
Kendalanya yang pertama adalah window time.
Jadi apa yang kita perkirakan di awal dulu, kita waktu itu memperkirakan mulai bekerja jam 10 malam sampai jam 5 pagi.
Ternyata sekarang jam 12 baru bisa mulai kerja dan sampai jam 4 pagi sudah harus selesai, sudah bersih-bersih.
Jadi waktu kerja kami itu di malam hari sangat kecil sekali, sangat sempit sekali.
Kemudian hambatan yang lain adalah pada waktu kami mengerjakan fondasi.
Itu ternyata di bawah ini kan.
Banyak fasilitas-fasilitas infrastruktur seperti kabel, ada pipa gas, ada kabel telepon yang tidak secara tepat kita ketahui.
Jadi kami harus sangat hati-hati pada waktu mengerjakan pondasi, jangan sampai kena fasilitas umum itu karena akan mengganggu kepentingan umum yang lain. Gitu.
Kami sudah memiliki SOP bagaimana mengendalikan dan mengelola proyek ini sehingga keselamatan kerja itu kita.
kami sudah memiliki sop bagaimana mengendalikan dan mengelola proyek ini sehingga keselamatan kerja itu kita kendalikan
Ikuti semuanya, jadi setiap saat, setiap periodik, apa harus kami lakukan, kami lakukan.
Dengan prosedur yang ada dan kesiapan yang penting lagi lah, kesiapan personil itu betul-betul kami siapkan.
Karena pada umumnya kami adalah bekerja di malam hari, sehingga kesigapan COVID oleh para pekerja kami betul-betul kami perhatikan.
Misalnya aja kami selalu setiap malam itu ada pengetesan para pekerja kami, apakah mereka mengonsumsi alkohol.
Jadi kami punya detektor, orang yang mengkonsumsi alkohol sejak 6 jam yang lalu bisa deteksi saat ini.
Kemudian mereka yang kerja pada malam hari ini betul-betul di siang harinya betul-betul istirahat.
Dan juga seperti mereka yang mengendalikan peralatan yang di ketinggian.
Itu jam kerjanya betul-betul kita kendalikan.
Jadi satu hari mereka banyak bekerja 6 jam, itu betul-betul kita batasi.
Tidak lebih dari itu.
Bagaimana dari sisi pendanaan, Pak?
Pendanaan seperti kita tahu bahwa Adikarya ini tahun 2015 mendapat suntikan dana dari pemerintah.
Triliun itu kami gunakan untuk modal kerja.
Dan kami sudah menerima pembayaran dari KAI di awal tahun kemarin.
Sebesar 3,4 triliun.
Kemudian saat ini kami kira-kira sudah belanja sekitar 9 triliun.
Dan kami gunakan sebagian dana dari pinjaman teman-teman perbankan.
Bicara soal dana, Pak.
Bagaimana Adhi Karya menjawab ini semua, Pak?
Saya yakin itu salah ya.
Salah kalau kemarin diperdebatkan kenapa harus dibangun elevated gitu ya.
Jadi fasilitas transportasi di kota besar, kota itu karakternya ada dua.
Selalu dibangun di atas, elevated atau underground.
Dibangun at grade itu nggak mungkin.
Karena dibangun dengan at grade itu akan ada hambatan persimpangan jalan.
Jadi yang dihindari adalah persimpangan sebidang, maka dibangun at grade atau underground.
Dengan underground atau at grade ini maka kereta angkutan massal sistem kereta ini tidak tergantung lagi pada jalan raya.
Sehingga headway, jarak angkut, jarak perjalanan antar kereta itu bisa ditekan sekecil mungkin.
Bahkan untuk LRT Jabodebek ini kita rencanakan sampai 3 menit.
Sehingga kapasitas angkutnya akan lebih tinggi.
Dan juga tidak akan mengganggu.
Lalu lintas di jalan raya.
Seperti Mbak Desi tahu, sekarang kan di Jakarta ini ada KRL.
KRL itu kalau lewat kan jalan rayanya ditutup kan.
Nah, kalau seumpama KRL itu melayang atau di bawah underground,
Maka nggak ada buka tutup jalan itu.
Jalan tetap jalan terus, kereta tetap jalan terus juga gitu.
Sehingga kapasitas kereta akan meningkat.
Dan juga lalu lintas.
Akan lancar.
Udah nggak zamannya lagi lah kita menggelembung-gelembungin biaya pembangunan itu.
Kita kan sudah perlu pembangunan infrastruktur.
Jadi kita harus semua bersama-sama bagaimana membutuhkan infrastruktur yang murah.
Tapi untuk proyek kita sendiri Pak, berapa per kilometernya?
Per kilometer untuk elevated di Jabodebek ini sekitar 500.
Miliar. Ya. Yakin Pak ini nanti
Target selesai September 2019.
Jadi sekarang kan pondasi ini hampir semuanya sudah selesai.
Kemudian masalah tanah masih kurang sedikit di Bekasi Timur, di Depo sekarang baru ditangani.
Mudah-mudahan bisa selesai.
Kemudian untuk rute dari Setiabudi sampai Dukuh Atas baru sinkronisasi dengan sistem angkutan massal yang lain.
Saya kira akan segera diputuskan.
Oleh pemerintah dan kami akan segera bangun di sana.
Yang di tempat-tempat lain sudah kita mulai juga.
Tidak ada masalah lagi.
Kalau LRT Jabodebek ini tidak disiapkan untuk Asian Games karena ini panjangnya 44 kilo.
Dimulai baru tahun 2015 kemarin.
Jadi nggak mungkin selesai pada Agustus ini.
Yang disiapkan di Asian Games itu yang LRT yang dibangun oleh Jakpro yang di Kelapa Gading itu.
Dan di Palembang ya.
Soal proyek pemerintah.
Apalagi yang sedang dibangun oleh Adhi Karya, Pak?
Ada beberapa.
Kami membangun beberapa bendungan.
Dan bersamaan kami membangun LRT ini, kami juga membangun POD.
Jadi di setiap beberapa stasiun LRT ini kami belanja tanah.
Kemudian nanti akan kita kembangkan.
POD.
Di sana kan kita bangun perkantoran.
Kita bangun apartemen gitu.
Jadi ke depan nanti di kota besar seperti Jakarta ini, orang memilih properti, memilih rumah begitu atau kantor gitu akan yang berdekatan dengan sistem angkutan massal.
Jadi kami menyediakan itu untuk jadi pilihan masyarakat Jakarta.
Ada kesulitan nggak sih Pak membangun proyek pemerintah ini, Pak?
Khusus soal dana, Pak.
Jadi saya kira pemerintah sudah menyiapkan semuanya dan sudah kita perhitungkan semuanya.
Kami sebagai BUMN juga mendapatkan penugasan dari pemerintah itu juga semua dengan perhitungan yang baik dan kami juga mengelola dengan baik juga.
Ini ada juga tuduhan soal utang BUMN yang membengkak Pak karena membangun sejumlah proyek pemerintah.
Bagaimana dari sisi Adhi Karya, Pak?

Karena kan selama ini banyak dibicarakan orang ya.
Seolah-olah bahwa BUMN karya ini akan roboh karena penugasan pemerintah.
Jadi yang pertama, BUMN Karya yang dapat penugasan ini, kami ini sudah disuntik, sebelumnya disuntik oleh pemerintah tambahan modal.
Adikarya, Wijayakarya, PP, Waskita Karya, Hutama Karya, semua sudah disuntik oleh pemerintah.
Kemudian kami memang hutang kami meningkat.
Jadi kalau hutang itu melihatnya itu ada rasio hutang dengan equity.
Debt equity ratio itu kami rata-rata itu masih dalam nilai yang sangat aman.
Kayak Adhi Karya ini debt equity ratio kami hanya 1.
jadi masih ada ruang yang cukup
Jadi masih ada ruang yang cukup gitu.
Jadi kalau melihat utang itu jangan dilihat ada utang itu aja.
Di sisi lain kami itu punya piutang dari yang akan dibayar oleh pemberi kerja dalam waktu yang dekat.
Jadi utang usaha dan piutang itu akan klop.
Kemudian yang kami kendalikan itu adalah utang yang berbasis pada bunga.
Yang basis pada bunga itu barometernya adalah debt equity ratio tadi.
Debt equity ratio BUMN karya yang mendapat kemudahan pemerintah ini umumnya masih aman semuanya.
Jadi kalau utang kami yang berbasis bunga itu kira-kira sekarang sekitar 7,2 triliun.
Equity kami sebesar 5,9 triliun.
Jadi masih cukup aman.
Sebenarnya kami masih bisa berutang itu kan 3,5 kali dari equity.
jadi bisa sampai dua puluh triliun
Triliun. Utang 7,2 triliun itu boleh dijabarkan?
Dari obligasi, dari perbankan.
Dari obligasi sekitar 3,5, kemudian dari perbankan sekitar 3.
Juta gitu. Ya. Ya. Artinya akan ada rencana untuk menerbitkan obligasi selanjutnya?
Karena kan ini tugas yang besar kami kerjakan ini kan dari LRT.
LRT ini kan dari KAI juga sudah siap untuk melakukan pembayaran.
Jadi akan bergulir aja.
Jadi setelah kami progres selesai.
Setiap bulan kami ajukan kepada Kementerian Perhubungan.
Kemudian dievaluasi oleh BPKP.
Kemudian setelah setujuin dilihat oleh KAI dan dibayar gitu.
Akan bergulir terus begitu, Mbak.
Debt equity ratio BUMN karya yang mendapat keuntungan pemerintah ini umumnya masih aman semuanya.
Jadi nggak perlu khawatir.
Justru saat inilah kami sebagai kepanjangan tangan dari pemerintah menjadi agen pembangunan pemerintah.
Melaksanakan tugas kami dengan baik.